Saudara, pagi hari ini kita akan simak cerita dari diaspora Indonesia di Doha, Qatar.
Untuk mengetahui suasana Ramadan di sana, sudah ada diaspora Indonesia Ken Lestariani
Sulis. Selamat dini hari waktu Indonesia, Mbak Kenia.
Kalau sekarang di Jakarta ini 16 Maret pukul sekitar 2 lewat 36 waktu Indonesia Barat.
Di sana ini udah pukul berapa, Mbak?
Masih malam ya, masih jauh dari waktu sahur.
Nah, Mbak boleh diceritain di sana untuk populasi masyarakat ataupun juga umat muslim di sana itu sebetulnya seperti apa?
Suasana Ramadan di Qatar tahun ini sebenarnya tidak jauh berbeda dengan Ramadan tahun-tahun sebelumnya.
Cukup meriah dengan banyaknya hiasan ornamen berciri khas Ramadan di berbagai pusat kota dan tempat lalu lalang penduduk dan juga turis.
Dan selain itu juga suasana Ramadan di Qatar ditandai dengan adanya
Perubahan jam kantor maupun jam sekolah durasinya menjadi lebih singkat.
Sehingga pukul 2 siang para pekerja dari kantor sudah selesai dan dapat beristirahat serta fokus ibadah di bulan Ramadan.
Selain itu juga ada perubahan terkait jam operasional pusat perbelanjaan, toko makanan dan restoran yang berbuka atau jam bukanya menjelang waktu sore hari di waktu menjelang berbuka hingga dini hari.
Dan selain itu juga adanya kebijakan pemerintah Qatar baru.
Ya, menarik tadi terkait dengan kebijakan dari pemerintah yang mana ini dibatasi ya waktu-waktu untuk berkegiatan ini menjadi lebih singkat. Iya.
Ini sebetulnya sudah dari lamakah atau baru diterapkan?
Sudah sejak lama, sudah setiap tahun di bulan Ramadan akan ada perubahan jam tersebut ya untuk memudahkan warganya beribadah.
Lalu sebetulnya di sana tuh durasi waktu berpuasanya sama nggak sih dengan di Indonesia, Mbak?
Hampir serupa ya, 13 jam untuk saat ini karena masih musim semi, jadi waktu maghrib dan waktu subuhnya sedikit mirip.
Jadi pukul 4.30 untuk subuh.
11.42. Lalu ada perbedaan nggak sih Mbak berpuasa atau menunaikan ibadah puasa di Qatar dan di Indonesia?
Jadi di Qatar itu ada tradisi yang disebut dengan iftar cannon, yaitu penembakan meriam sebagai penanda waktunya berbuka karena di masa lampau tidak ada listrik sehingga untuk mengumandangkan azan secara luas agak sulit.
Jadi penembakan meriam ini sekarang malah tahun ini diadakan lebih banyak titiknya.
Ada di 6 lokasi di Souq Waqif Doha dan Wakra.
Kemudian ada di Lusail, Katara, The Pearl, dan Msheireb Downtown.
Dan uniknya ini menjadi atraksi tersendiri bagi penduduk dan warga yang ingin menikmati waktu ngabuburit ya atau waktu menjelang berbuka puasa.
Selain itu di Qatar juga uniknya juga adanya banyak iftar tent atau tenda-tenda iftar gratis yang disediakan bagi semua siapa saja, tidak hanya muslim.
Di mana tahun ini ada kenaikan 100% menjadi
Tenda yang menyediakan sekitar 700.000 porsi menu iftar perharinya gitu, Mbak Asri.
Dan juga ada nama istilahnya nanti disebut dengan Garango, yaitu festival yang diadakan di pertengahan bulan Ramadan.
Biasanya untuk memberikan hadiah, goodie bag atau berupa permen, manisan kepada anak-anak.
Sebagai penyemangat mereka telah berpuasa selama hampir setengah bulan di bulan Ramadan ini.
Nah, di sana ada nggak sih makanan khas atau hidangan khas yang memang hanya ada di bulan Ramadan?
Kalau untuk menu Arab, memang biasanya di Qatar ini cukup terkenal dengan namanya kue luqaimat ya.
Semacam manisan bentuknya bulat yang itu digoreng, tetapi nantinya setelah selesai dia akan ditaburi oleh madu, kemudian sesame seed dan lain-lain.
Juga adanya menu kalau seperti matrop.
Tentu saja ya kurma dengan beragam jenis kurma tentunya.
Dan ini biasanya lebih banyak ditemukan di berbagai tempat-tempat umum, tempat berbuka umum.
Sedangkan untuk warga Indonesia sendiri, mayoritas dari kami sudah, karena di sini ada beberapa restoran dan juga toko produk makanan dari Indonesia.
Yang bisa kita dapatkan dengan mudah, biasanya warga Indonesia akan berbuka dengan menu Indonesia, Mbak Asri.
Soal menu Indonesia, ada nggak sih hidangan yang
Makanan khas Nusantara yang dikangenin sama Mbak Kenny ya, dan di sana bisa didapatkan dengan mudah nggak?
Ya, jadi karena di sini sudah banyak warga negara Indonesia yang dan tinggal sudah lama.
Jadi sebenarnya tidak ada yang saya kangenin spesifik karena hampir semua bahan makanan ada.
Seperti cendol, gado-gado, sate Padang pun ada.
Jadi saya kayaknya nggak ada yang terlalu spesial saya sulit dapatkan kecuali ada sate ambal, Mbak Asri.
Yaitu sate ayam khas.
Daerah Kebumen yang hanya ada di Ambal dan sampai saat ini belum ada di Qatar.
Sate ambal ya, menarik ini. Tapi juga tadi seru ya, cendol mudah didapat.
Gado-gado mudah didapat. Jadi sebenarnya nggak ada yang begitu dikangenin begitu ya.
Meski memang jauh dari Indonesia, tapi masih tetap bisa makan hidangan Nusantara.
Nah, kalau bicara soal ibadah nih, Mbak Ken.
Di sana tarawih dan juga ibadah lainnya ini seperti apa? Boleh diceritakan?
Iya, jadi di sini sekarang semua masjid dan masjid itu cukup banyak jumlahnya.
Hampir di setiap kelurahan ada masjid.
Dan terbuka buat juga untuk muslimah dapat beribadah tarawih di situ.
Sholat jamaah di situ. Dan tenda-tenda yang tadi saya sebutkan juga banyak terdapat di sisi sebelah dari masjid itu sendiri.
Dan di masjid sendiri juga ada beberapa donatur ataupun dermawan yang menyumbangkan beberapa bahan makanan untuk berbuka.
Jadi bagi mereka yang ingin
Berbuka di masjid dan langsung melanjutkan sholat maghrib dapat dilakukan saat itu.
Kalau kedutaan besar atau KJRI di sana ada kegiatan-kegiatan yang dilakukan nggak sih ataupun juga ini yang sengaja digelar untuk umat muslim di sana?
Diaspora Indonesia sendiri, kita di sini cukup aktif, termasuk juga ada Indonesian Muslim Society in Qatar atau IMSKA.
Yang memang setiap bulan Ramadan akan mengadakan rangkaian kegiatan.
Kebetulan bekerja sama dengan KBRI mengadakan Tarhib Ramadan untuk mengundang ustadz ternama dari Indonesia memberikan kajian.
Dan kemudian dari tiap komunitas juga mengadakan kegiatan tadarusan, terutama untuk ibu-ibu ya.
Baik diadakan secara online maupun offline, dan kajian-kajian ceramah keagamaan lainnya.
KBRI sendiri untuk besok hari nih Mbak Asri, kebetulan memang sedang ada Ramadan Festival yang diadakan khusus untuk warga negara Indonesia yang ada di Qatar.
Anak-anak, lomba azan, lomba mewarnai, kaligrafi, juga storytelling, dan juga ada bazar Ramadan.
Seru banget ya, banyak sekali kegiatan yang bisa dilakukan di sana.
Tapi boleh cerita sedikit dong Mbak Kenia, di sana kendala yang dirasakan tuh apa sih?
Karena kan terutama tadi diceritakan juga cuaca di sana itu musim semi, terus juga di siang hari ini cukup cerah.
Kalau di Jabodetabek kan ini lagi hujan terus ya setiap hari, jadi ini lebih ke kendalanya adalah.

Tapi kalau memang kebetulan pada masa musim panas di mana durasi siang itu jauh lebih panjang, itu menjadi kendala berat.
Karena suhu bisa mencapai 50 derajat, apalagi kami diaspora, terutama ibu rumah tangga cenderung mengantar jemput anaknya di waktu-waktu tengah hari.
Seperti jam 12, jam 1 siang di mana matahari sangat terik.
Berat bagi warga dan juga terutama anak-anak yang ingin mencoba berpuasa karena sangat panas, kadang juga terlalu humid yang memicu cenderung lebih mudah berkeringat.
Dan akibatnya terlalu haus ya untuk dijalani.
Tapi saat ini alhamdulillah dalam keadaan musim semi cenderung durasi pun cukup singkat dibanding musim panas dan cuaca masih cukup terkendali gitu Mbak Asri.
Nah, Mbak Ken ini sebetulnya sudah berapa lama sih tinggal di Doha, Qatar?
Untuk mudik atau pulang kampung ke Indonesia nggak tahun ini?
Jadi alhamdulillah saya di sini bersama keluarga sudah tinggal 15 tahun dari 2009 di Qatar.
Dan mudik kami rencananya sudah kami rencanakan di musim liburan sekolah di akhir Juni nanti sebagai penanda kenaikan kelas.
Di mana di Qatar sendiri durasi untuk libur kenaikan kelas sekolah itu sangat panjang, Mbak Asri, bisa lebih dari 2 bulan.
Jadi kami manfaatkan untuk mudik ke tanah air bertemu dengan keluarga.
Baik, semoga nanti mudiknya pulang ke Indonesia lancar dan juga ibadahnya di sana juga lancar. Amin, amin.